PDI Perjuangan resmi mengusung Joko Widodo sebagai calon presiden di Pilpres 2019.
Joko Widodo mengutarakan hal tersebut langsung usai pembukaan Rakernas PDIP di Bali Jumat sore.
Usai membagikan sertifikat tanah di Pura Serangan Denpasar,
Presiden Joko Widodo langsung mengumumkan pengusungan dirinya sebagai calon presiden periode 2019-2024 dari PDIP.
Ia mengatakan pengusungan dirinya atas hak prerogatif Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Jokowi mengucapkan terima kasih atas kepercayaan yang diberikan PDIP.
Jokowi yakin pemerintahan ke depan akan lebih efektif dengan partai-partai pendukung yang solid dan Pancasilais.
Mengenai calon wakil presiden, Jokowi masih belum mengumumkan siapa yang akan mendampinginya nanti.
Menurut Jokowi, masih banyak waktu untuk memutuskan calon wakil presiden.
Jadi dalam Rakernas ketiga.
Di Bali.
Ketua Umum PDI Perjuangan, Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri.
Dengan menggunakan hak prerogatifnya yang diberikan oleh Kongres Partai.
Telah menetapkan kembali saya sebagai calon presiden.

Secara pribadi, saya mengucapkan terima kasih atas kepercayaan yang diberikan.
Terlebih dengan tema Rakernas ketiga adalah
Pola pembangunan berdikari untuk Indonesia Raya. Spirit berdikari inilah yang
Yang dipesankan oleh Ketua Umum PDI Perjuangan, Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri.
Terutama dalam hal pangan, energi, pertahanan, dan keuangan.
Baik, sudah terhubung melalui saluran telepon dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Priscila Dauhan di Sanur, Bali.
Priscila, kalau baru
Saja kita simak sebuah pernyataan yang menarik.
Justru datang dari Presiden Joko Widodo.
Mengumumkan pencapresannya oleh PDI Perjuangan.
Ini sangat jauh berbeda dengan partai-partai lain.
Yang sudah juga mengumumkan pencalonan Jokowi sebagai calon presiden 2019.
Para ketua umum, para sekjen menggelar konferensi pers.
Ataupun mengumumkan dalam forumnya masing-masing.
Dengan mengusung Presiden Joko Widodo.
Tapi dalam konteks PDI Perjuangan ini.
Justru Presiden Jokowi sendiri yang mengumumkan pencapresannya.
Oleh PDI Perjuangan.
Adakah cerita ada apa di balik ini sehingga harus Pak Jokowi sendiri?
Yang mengumumkan pencapresannya oleh PDIP.
Ya, Indra, ini menjadi hal yang menarik.
Di mana tadi Presiden Jokowi langsung mengumumkan sendiri.
Mengenai pencalonannya dari PDIP.
Padahal sebelumnya dalam konferensi pers.
Yang dilakukan oleh Sekjen PDIP.
Hasto Kristianto pada pagi tadi.
Pada pukul 10 waktu Indonesia Tengah.
Ia menyatakan bahwa memang tidak akan ada.
Deklarasi capres ataupun cawapres dari PDIP.
Namun ternyata pola itu berubah dan akhirnya.
Presiden Jokowi sendiri yang mengutarakan hal tersebut.
Namun memang sebelumnya sudah beredar di media sosial.
Begitu cuitan atau tweet dari Pramono Anung.
Yang menyatakan bahwa PDIP dengan resmi.
Mendeklarasikan dukungan kepada Presiden Joko Widodo.
Untuk maju kembali di Pilpres 2019.
dalam periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua
Namun memang ini menjadi.
Menarik karena tadi beberapa kader PDIP.
Juga mengatakan bahwa polanya ini.
Bisa sedikit berubah dibandingkan dengan partai lain.
Di mana tadi seperti yang Indra katakan.
Jika partai lain mengumumkan secara resmi.
Deklarasi calon presidennya begitu.
Namun PDIP berbeda.
Di mana mereka akan
Menggunakan media sosial.
Sebagai sarana utama.
Untuk kemudian mengumumkan.
Hal-hal yang dianggap genting dan juga penting.
Itu dilakukan oleh Pramono Anung.
Memang atas pernyataan Pramono tadi.
Cukup heboh begitu di kalangan media.
Di mana memang Rakernas.
Diadakan secara tertutup dan media pun.
Tidak boleh masuk sama sekali ke dalam.
Ruangan rapat kerja nasional.
Yang terletak di salah satu hotel di
Sanur, Bali. Itu pun.
Menjadi sedikit perdebatan tadi di mana.
Akhirnya Pramono Anung menyampaikan.
Lewat Twitter dan kemudian beredar.
ruangan rapat kerja nasional itu sendiri.
Dan kami pun media memang.
Tidak bisa meliput secara langsung.
Proses deklarasi tersebut. Namun yang
Menarik juga Presiden Jokowi.
Mengutarakan hal itu secara langsung.
Di mana setelah membagikan sertifikat tanah.
Di daerah Pura Serangan.
Di Denpasar Selatan.
Ini tadi Presiden langsung saja.
Topi khas Bali begitu menjadi.
Peci dan langsung mengadakan.
Konferensi pers di mana ia menyatakan.
Megawati Soekarno Putri sebagai ketua umum PDIP.
Dan dengan menggunakan hak prerogatifnya.
Kemudian menjadi capres.
Dan Indra disinggung mengenai.
Jokowi menyerahkan semua.
Ke partai dan ia pun mengatakan.
Bahwa prosesnya masih panjang.
Hingga bulan Juli begitu.
Dia pun meminta masyarakat untuk bersabar.
Kemudian ia bisa mengutarakan.
Siapa calon wakil presiden.
Yang ia idam-idamkan.
Dan mengenai kriteria juga ya tidak mengatakan.
Secara jelas kriteria seperti apa.
Namun ia memang meminta.
Masyarakat itu bersabar saja, akan ada.

dan di sini juga ada kesempatan
Mengenai calon wakil presiden.
Dengan partai partai pendukung di.
Hingga nanti akan segera dimulai dalam waktu dekat.
Dan yang menarik lagi, Indra, bahwa
Ia mengucapkan terima kasih secara pribadi.
Atas kepercayaan yang diberikan.
Karena sesuai dengan tema Rakernas ketiga ini.
Spirit berdikari yang dipesankan oleh.
Ketua Umum ini sangat sejalan.
Dengan pemikiran Joko Widodo.
Di mana ia yakin bahwa pemerintahan
Ke depan ini akan lebih efektif.
Dengan partai-partai yang mendukungnya.
Salah satunya adalah PDIP.
Dan juga tadi memang pernyataan ini.
Indra, dibawakan oleh Presiden.
Bahwa ia sempat bercanda.
Bahwa pendampingnya ini adalah.
Ibu Iriana yang memang merupakan istrinya.
Tapi dia tidak menyatakan secara jelas.
Siapakah cawapres yang nanti akan
Mendampinginya di 2019 mendatang.
Baik, Priscila, ini kalau kita lihat.
Sebelum ada pengumuman capres.
Oleh presidennya sendiri begitu ya.
Menurut saya masih menarik kenapa.
Kemudian Presiden Jokowi.
Mau mengumumkan pencapresan sendiri.
Dari dukungan PDI Perjuangan.
Sebenarnya ini masih menarik untuk kemudian ditelusuri.
Apakah ada cerita? Karena kalau kita lihat ke belakang.
Sebelum ada Rakernas hari ini.
Di Bali sudah ada pertemuan khusus.
Antara Presiden Jokowi.
Dengan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri di Istana Batu Tulis.
Lalu kemudian sampai di Bali.
Pada hari ini. Apakah itulah
Menjadi bagian deal, terutama yang Anda
Sampaikan juga menarik soal cawapres.
Dikembalikan kepada partai. Padahal
Kalau kita lihat dukungan terhadap Jokowi.
Sampai saat ini modalnya sudah 52.
Paling tidak 5 partai yang sudah menyatakan dukungannya.
Begitu kepada Jokowi untuk capres.
Kenapa kemudian ada
Menyampaikan, Pak Jokowi menyampaikan.
Soal cawapres diserahkan kepada partai.
Iya, Indra, benar sekali bahwa memang.
Kita melihat bahwa.
Presiden Jokowi memang salah satu.
Orang yang memang penuh kejutan.
Jadi dia memang menyatakan sendiri.
Lah yang terpilih menjadi.
PDIP melihat memang.
Dia bisa mengatakan tersebut karena sudah.
Banyak partai yang mendukung dirinya.
Sehingga ia pun akhirnya memilih untuk.
Mengatakan sendiri dengan.
Didampingi oleh Pramono Anung tadi untuk.
Kemudian menyatakan bahwa dirinya.
Sudah menjadi pilihan.
Dari PDIP. Dan.
Kita kembali melihat.
Ini masih menarik karena beberapa nama.
Dari kalangan militer.
Juga dari profesional sudah mulai.
Mengerucut tadi Indra, saat konferensi.
Pers tadi kami sempat menanyakan.
Apakah ada tokoh-tokoh dari
Militer ataupun dari.
Ekonomi atau profesional begitu sudah.
Muncul nama-nama seperti.
Kepala BIN Budi Gunawan, kemudian ada
Dari tokoh ekonomi Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Kemudian dari Panglima TNI Gatot Nurmantio.
Ini berdasarkan hasil survei dari
Beberapa lembaga survei memang menyatakan bahwa.
Ketiga orang tersebut cukup memiliki alat.
Elektabilitas yang cukup tinggi untuk bisa mendampingi.
Presiden Jokowi. Namun kembali lagi.
Ketika kami bertanya.
Kepada para kader mereka.
Memang tidak menyatakan secara jelas.
Siapakah nanti yang akan.
Joko Widodo pada 2019 mendatang.
Dinamika politik yang cukup.
Statis ini yang cukup dinamis.
Maksud kami memang ini menjadi.
Yang cukup besar di mana tadi.
Hasto juga menyatakan bahwa.
Dinamika politik ini bisa berubah sewaktu-waktu.
Tergantung kader, di mana memang dalam
Rapat kerja nasional ini selama
3 hari akan dimaksimalkan.
Berbagai strategi politik untuk menghadapi.
tahun politik dua ribu sembilan belas
Dan juga menghadapi pilpres.
Begitu, dan itu pun bisa berubah.
Sewaktu-waktu, namun PDIP memastikan.
Bahwa PDI tetap solid.
Untuk mendukung Presiden Jokowi.
Untuk kembali maju dan mengenai.
Cawapres, PDIP pun membuka.
Peluang koalisi kepada partai-partai.
Untuk kemudian bisa menentukan.
Siapakah pendamping yang nanti akan.
Mendampingi Jokowi di 2019.
Tunggu terus perkembangan informasi.
Dari arena Rakernas PDI.
Perjuangan di Sanur Bali. Terima kasih.
Priscila Dauhan melaporkan langsung.